Ini dia Presiden Jokowi.
Tiba di kompleks parlemen.
Tepat di samping air mancur yang sangat khas menuju ruang sidang paripurna.
MPR, DPR, dan DPD. Sebagai informasi, sebelum berangkat ke gedung parlemen untuk menjalankan pelantikan presiden dan wakil presiden, Presiden Jokowi.
Sendiri sempat memberikan informasi bahwa menteri-menteri yang akan membantunya di periode kedua akan diumumkan pada.
Pagi hari. Apakah betul ataupun masih ada negosiasi-negosiasi yang belum rampung?
Kita akan lihat nanti faktanya apakah betul Presiden Jokowi akan jadi mengumumkan.
Nama-nama menteri-menteri baru dalam Kabinet Kerja Jilid kedua pada esok hari.
Kita lihat ini, Presiden Jokowi sudah tiba di lobi gedung MPR RI.
Yang menarik, selain kehadiran para tamu-tamu negara pada hari ini.
Beberapa kepala negara dan kepala pemerintahan, level presiden, raja, perdana menteri.
Selain itu juga ada beberapa menteri-menteri dari negara sahabat.
Acara pelantikan presiden dan wakil presiden ini juga sudah dipastikan dihadiri oleh dua mantan.
Presiden Republik Indonesia, yakni Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Dan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Selain itu juga dua rival Presiden Jokowi dalam pemilu 2019 yang lalu.
Yakni Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno juga dikabarkan sudah hadir.
Untuk menyaksikan pelantikan presiden dan wakil presiden.
Ini dia presiden dan wakil presiden disambut oleh.
Para wakil ketua MPR, Arsul Sani, sebelumnya ada Ahmad Basara,
Sebelumnya ada Jazilul Fawaid, dan di paling ujung depan tadi ada Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Yang paling terakhir ini adalah Wakil Ketua MPR Syarif Hasan dari Partai Demokrat.
Presiden dan para pimpinan MPR akan menuju ruang tunggu utama.
Sebelum nanti akan bersama-sama menuju ruang sidang.

Menjalankan prosesi pelantikan presiden dan wakil presiden.

Dia, kita lihat ada beberapa gubernur, kita lihat ada gubernur Jawa Timur.
Ada Gubernur Sumatera Selatan, ada Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Yang apakah ini masih tanda tanya, apakah Ibu Susi akan tetap
Lanjut menjadi bagian dari kabinet Presiden Jokowi 5 tahun ke depan atau tidak.
Karena Presiden Jokowi tadi memberikan sinyalemen bahwa banyak juga menteri-menteri di periode pertamanya.
Yang akan lanjut di periode kedua.
Ini para gubernur, ada Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, Gubernur NTT, Victor Laiskodat,
Kemudian ada di sebelahnya ada Gubernur Sumatera Utara Edi Ramayadi.
Di depannya juga deretan-deretan gubernur, ada gubernur Sulawesi Selatan.
Profesor Nurdin Abdullah, ada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dan banyak sekali gubernur-gubernur lain yang juga hadir.
Untuk informasi bagi Anda, banyak nama-nama beredar yang akan menjadi menteri.
Nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjadi salah satunya.
Ada juga yang di layar kaca Anda.